Gema takbir mengiringi langkah jemaah yang hendak menunaikan ibadah sholat Idul Fitri di Masjid Istiqlal, Jakarta.
Sejak pukul 5 pagi, jemaah mulai meramaikan Masjid Istiqlal.
Lautan jemaah sudah memenuhi lantai 1 hingga lantai 5 Masjid Istiqlal.
Inilah suasana Idul Fitri di masjid terbesar se-Asia Tenggara Istiqlal.
Tahun ini Wakil Presiden Republik Indonesia Ma'ruf Amin dan istri Wuri Ma'ruf Amin.
Serta beberapa menteri dan perwakilan duta besar negara Islam.
Melaksanakan sholat Idul Fitri di Istiqlal.
Salah satu jemaah menceritakan pengalaman pertama bersolat Idul Fitri di Masjid Istiqlal.
Ia bahkan bersiap sejak pukul 4 pagi.
Iya, aku pertama kali pengalaman sholat di Masjid Istiqlal ya.
Ini karena berhubung kita nggak mudik, karena
Jadi pingin bikin pengalaman yang baru buat anak aku gitu kan.
Dia mumpung lagi kecil gitu kan, dia biar ada pengalaman begitu masuk ke Istiqlal.
Dia tanya, Istiqlal itu.
Apa gitu kan, masjid terbesar di Asia Tenggara.
Oh ya gitu, begitu masuk langsung wow, dia udah yang amazing.
Wow, keren banget, wow, itu indah banget.
Anakku memang begitu ya, saking dia excitednya.
Begitu masuk dia cuma bengong, lihat, "Dedek kenapa?" Gitu.
Saya tanya gitu, terus dia bilangnya.
Mami, itu ini amazing banget, ini masjidnya besar banget.
Usai bersolat Idul Fitri, raut kebahagiaan terpancar dari raut para jemaah.
Mereka merayakan dengan penuh sukacita serta mengabadikan.
Mengabadikan momen dengan berswafoto.
Waktu itu pernah ya, cuman kan kayak corona jadi agak sepi.
Tahun sekarang kan emang udah free gitu ya.
Jadi kayak lebih rame lagi dari biasanya, seru banget sih.
Iya, merinding, amin, merinding banget.
Gemak suaranya itu.
Oh, dari jam
Udah bangun. Perempuan ya ngaret tetap ada.
Untuk pertama kalinya Masjid Istiqlal menggelar.
Sholat Idul Fitri berjamaah dengan kapasitas penuh atau tanpa pembatasan jamaah.
Lebih dari 200 ribu anggota jemaah khusyuk melaksanakan sholat Idul Fitri.
Sebagai masjid terbesar se-Asia Tenggara.
Masjid Istiqlal masih menjadi primadona jemaah yang tidak hanya hadir dari Jakarta.
Namun dari luar kota Jakarta.
Di sini para jemaah tidak hanya menunaikan sholat Idul Fitri berjamaah.
Namun sekaligus menjadi wisata religi di masjid terbesar Istiqlal Jakarta.
Selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin.
Vina Nabilah, Surya Utomo, Jakarta.